Bapak Ibu yang kami hormati, selanjutnya kita akan bersama-sama menyimak sambutan Presiden Republik Indonesia.
Yang dilanjutkan dengan pemukulan tifa sebagai tanda peresmian pembukaan.
Musyawarah Nasional Luar Biasa Partai Golongan Karya.
Bapak Joko Widodo kami persilahkan.
Semuanya, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Yang saya hormati Wakil Presiden Republik Indonesia, Bapak Haji Muhammad Jusuf Kalla.
Yang saya hormati Presiden ketiga Republik Indonesia, Profesor B.J. Habibie.
Yang saya hormati Presiden kelima Republik Indonesia, Ibu Hajah.
Megawati Soekarno Putri.
Yang saya hormati para pimpinan lembaga negara, para menteri kabinet kerja,
Seluruh ketua umum partai politik yang hadir.
Yang saya hormati, yang saya banggakan, para ketua DPD tingkat 1 dan tingkat 2 Golkar se-Indonesia.
Jajaran Dewan Pembina, Dewan Kehormatan, Dewan Pakar, Partai Golkar yang saya hormati.
Hadirin tamu undangan yang berbahagia.
Akhir November bulan yang lalu, saya sempat was-was.
Ini ada kabar.
Entah benar, entah tidak.
Golkar sempat memanas.
Golkar sempat menghangat.
Tapi setelah saya dalami, saya cek bagusnya ternyata hanya hangat-hangat kuku.
tidak sampai panas
Tidak sampai panas.
Oleh karena itu, ketika saya menerima surat permohonan untuk bertemu dengan saya dari DPD 1 Golongan Karya.
Ya saat itu juga saya sampaikan, saya terima.
Bahkan selesai acara, seluruh ketua DPD.
Karena merupakan tamu istimewa saya.
Ada juga yang minta selfie, silahkan.
Hadirin sekalian yang saya hormati.
Seluruh kader Golkar yang saya banggakan.
Kita semua tahu.
Partai Golkar itu adalah.
Banyak politikus ulung di dalamnya.
Banyak punya teknokrat yang mumpuni.
Punya banyak negarawan yang disegani.
Partai yang kekuatan kadernya paling merata di seluruh Nusantara.
Infrastruktur instrumennya sampai ke bawah, sampai ke desa, sampai ke RT. Jadi,
Ini tidak bagus untuk Golkar maupun untuk politik nasional.
Jadi saat saya menerima DPD 1 Golkar kemarin,
Yang saya minta, jangan sampai Partai Golkar ini pecah.
Titipan pesan saya hanya itu.
Tetapi dari DPD DPD menyampaikan kepada saya.
Pak, tapi boleh kami menyampaikan sesuatu, ya silahkan.
Disampaikan ke saya hanya mendengar loh ya.
Saya nggak ngomentari apa-apa.
Ingin Pak Erlangga.
Hartarto menjadi Ketua Umum Golkar.
Apakah ada aspirasi lain?
Saya tunggu, saya tengok kanan, saya tengok kiri.
Nggak ada, Pak.
Ya, artinya sudah bulat.
Saya nggak mempengaruhi ini.
Saya hanya menceritakan pertemuan.
Saat itu.
Saya juga ingin mengingatkan.
Kepada kita semuanya.
Jangan sampai pertentangan-pertentangan itu.
Menyebabkan energi besar Partai Golkar itu.
Habis yang tidak ada manfaatnya.
Saya tahu ada grup-grup besar di Partai Golkar.
Ini belak-belakan saja.
Ada grupnya Pak Jusuf Kalla, ada.
Ada grup besar dari Pak Aburizal Bakrie, ada.
Ada juga grupnya Pak Luhut Binsar Panjaitan ada.
Diam-diam tapi ada.
Ada juga guru besarnya Pak Akbar Tanjung, ada.
Semua orang tahu.
Ada juga guru besarnya Pak Agung Laksono, ada.
Dan grup-grup besar yang lainnya.
Tapi yang saya lihat dari jauh.
Ya tadi yang saya sampaikan.
Kita harus ingat bahwa sebentar lagi kita akan masuk ke tahun politik.
Soliditas Golkar dibutuhkan oleh negara kita Indonesia.
Masalah di Golkar akan mempunyai dampak politik yang besar terhadap politik nasional.
Golkar yang solid akan menjadi Golkar yang produktif.
Profesionalisme harus terus ditingkatkan oleh Partai Golkar.
Banyak yang menyarankan bahwa Golkar perlu kembali ke jati diri.
Pada identitas sebagai partai karya.
Partai yang bekerja.
Ada yang menyarankan kepada saya.
Tapi memang sekarang kan memang masih tetap Golkar itu sebagai partai.
Seluruh kader Partai Golkar yang saya hormati, yang saya banggakan.
Saya tahu Partai Golkar adalah

Selalu memberikan dukungan terhadap program-program strategis pemerintah.
Untuk peran aktif.
untuk perang aktif bulgar dalam menjaga pancasila
Merawat Bhinneka Tunggal Ika.

Dasar 1945.
Saya pada kesempatan yang berbahagia ini mengucapkan terima kasih.
Juga untuk dukungan Partai Golkar dalam mensukseskan kebijakan-kebijakan ekonomi dan politik.
Seperti dalam tax amnesty, dalam pilkada.
seperti dalam tax amnesty
Juga saya.
Mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya.
Indonesia membutuhkan Golkar yang berkarya.
Karena masih banyak pekerjaan besar yang harus kita lakukan bersama-sama untuk seluruh rakyat.
Apa yang telah dilakukan pemerintah dalam 3 tahun ini dan ke depannya.
Adalah berkarya, adalah bekerja, berkarya untuk mewujudkan pembangunan Indonesia sentris.
Membangun dari Sabang sampai Merauke, dari Pulau Miangas sampai Pulau Rote.
Pembangunan yang meningkatkan akses pekerjaan yang lebih baik.
Redistribusi pendapatan yang berkeadilan.
Banyak pekerjaan-pekerjaan besar yang masih harus kita selesaikan.
Mengatasi kemiskinan, mengatasi ketimpangan.
Mengatasi pengangguran yang masih banyak.
Berbagai pekerjaan-pekerjaan besar yang saya sebutkan tadi.
Membutuhkan peran kader-kader Golkar.
Membutuhkan sentuhan kader-kader Golkar.
Kader-kader Golkar yang sudah matang.
Yang sudah malang melintang dalam proses pembangunan Indonesia.
Kader-kader Golkar yang paham seluk-beluk politik kebijakan untuk menjalankan sebuah karya.
Untuk itu saya mengajak
Keluarga besar Partai Golkar.
Untuk selalu bersinergi dengan pemerintah.
Kerja bersama pemerintah.
Berkarya bersama pemerintah.
Untuk mewujudkan masa keemasan negara kita, Indonesia.
Apalagi sebentar lagi kita akan masuk ke tahun politik.
Pilkada serentak akan dilaksanakan di 171 daerah.
Dan kita akan segera memasuki tahapan pemilu legislatif nasional dan pemilihan presiden.
Oleh karena itu, sekali lagi, Golkar harus solid.
Golkar harus utuh.
Seperti pohon beringin yang berbatang satu yang sangat kokoh.
Golkar harus semakin besar.
Dan menjadi bagian penting dari pembangunan politik di Indonesia.
Saingan berat Partai Golkar itu.
Hanya dengan PDI Perjuangan.
Jadi kalau tadi Pak Airlangga menyampaikan.
Masalah kekhawatiran di nomor 3, enggak.
Saya yakin enggak.
Hanya nggak tahu kalau bersaing dengan PDI Perjuangan seperti apa.
Saya nggak bisa menjawab.
Karena Ibu Ketua Umum PDI Perjuangan ada di sini.
Kalau nggak ada mungkin saya bisa jawab.
Oleh sebab itu,
Dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Saya secara resmi membuka Musyawarah Nasional.
Luar biasa Partai Golkar tahun 2017.
Saya mengharapkan hasil terbaik.
Akan lahir dari Munaslub Golkar kali ini.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.